Satuan Reserse Kriminal Polres Jombang, Jawa Timur menangkap pelaku penyebar uang palsu.
Dan dari tangan para pelaku, polisi menyita uang palsu senilai 1 miliar rupiah lebih.
Uang palsu yang disita dibuat dengan pecahan 100.000 dan Rp50.000.
Keempat pelaku ini ditangkap di lokasi berbeda, yaitu Jombang, Mojokerto, dan Gresik.
Dibongkarnya jaringan pengedar uang palsu ini karena adanya laporan dari seorang penjual daging sapi.
Yang merasa uang hasil jual belinya adalah uang palsu.
Para tersangka mengaku mengedarkan uang palsu sejak satu bulan terakhir.
Dan hingga saat ini polisi masih memburu pembuat uang palsu yang diduga
Melakukan aktivitas pencetakan uang palsu dengan berpindah-pindah.
Kami berhasil mengamankan B dan melakukan penggeledahan di rumah B.
Dan kami temukan uang palsu sebesar 1 miliar 140 juta rupiah.
Dari pengakuan tiga tersangka yang ada di Jombang ini dijelaskan.
Bahwa uang yang diterima oleh mereka bertiga ini dari tangan B.
Sebesar 70 juta rupiah uang palsu.
Dan berhasil mereka edarkan sebesar 50.200.000 dan.